Inilah air terjun Bedawat yang tersembunyi di antara rimbunnya pepohonan besar khas Kalimantan.
Air terjun Bedawat ini berada di Desa Sempatung Lawe, Kecamatan Air Besar, Kabupaten Landak, Kalimantan Barat.
Memiliki 7 tingkat dengan airnya yang jernih dan berarus deras.
Ketinggian air terjun ini diperkirakan mencapai 50 meter dengan anak air terjun yang menyebar membelah tebing bebatuan.
Hanya saja untuk menuju ke lokasi wisata air terjun Bedawat dibutuhkan waktu berjam-jam.
Jika berangkat dari kota Pontianak mengendarai sepeda motor, jalur yang dilewati adalah Jalan Trans Kalimantan hingga ke arah Simpang Sosok.
Dilanjutkan ke arah Jalan Ngabang hingga menuju ke Seribu dengan waktu tempuh 8 jam.
Dari Serimbu barulah tantangan dimulai.
Jalannya tak lagi aspal, tetapi jalan tanah kuning yang becek dan berlumpur.
Belum lagi harus melewati tanjakan dan turunan tajam serta tiga jembatan.

Setiba di Desa Dangi Aji, kondisi jalan yang sama berupa jalan tanah yang becek juga melewati dua jembatan gantung.
Setelah melakukan registrasi ke rumah ketua RT dan membayar tiket masuk Rp30.000 per orang.
Ada pemandu lokal, Nagi, yang baru pertama kali berkunjung.
Barulah pengunjung diizinkan untuk melanjutkan perjalanan ke air terjun Bedawat dengan naik kendaraan sepeda motor.
Tiba di lokasi parkir, pengunjung harus menyiapkan tenaga dan perbekalan makanan yang cukup untuk berkemah.
Tidak ada warung makan atau warung kopi, hanya terdapat pondok kayu yang hanya muat untuk tiga orang yang tersedia di kawasan ini.
Setelah melewati jalan setapak selama lebih kurang 1 jam, disuguhkan pemandangan hutan tropis Kalimantan yang lebat.
Barulah pengunjung bisa melihat langsung keindahan air terjun Bedawang.
Keindahannya mengobati semua lelah dalam perjalanan.
Setiap akhir pekan, air terjun Bedawat selalu ramai pengunjungnya.
Begitu sampai di sini, Masya Allah pemandangannya.
Mungkin tidak bisa dilukiskan dengan kata-kata. Buat pertama kali saya menginjakkan kaki di Riam Bedawan.
Luar biasa mantap, indah.
Surganya untuk kawan-kawan pendaki yang hobi untuk ngetrip di air terjun, mungkin sini tempatnya di Riam Bedawan, Landak, Kalimantan Barat.
Pas kami pergi itu hari panas, jadi jalan itu tidak terlalu becek.
Tapi kalau sekarang nih mau pulang ini hari.
Jalan udah pasti kayak bubur ini.
Harus kuat lah kalau mau pulang.
Selain air terjun Bedawat, di puncaknya juga terdapat air terjun Ungah.
Yang juga berada di tebing yang tinggi dan tersembunyi di lebatnya pepohonan besar.
Bagi Anda yang menyukai fotografi alam, tempat ini juga layak dikunjungi.
Banyak spot foto yang bisa diabadikan, termasuk bagi yang senang memancing.
Adi Saputro, Landak, Kalimantan.